Partai Nasdem membantah tuduhan sebagai pihak yang menjegal Ahok menjadi pimpinan badan usaha milik negara.
Partai besutan Surya Paloh ini menyebut ada pihak tertentu yang sengaja menyebar berita bohong atau hoax untuk mendiskreditkan citra Nasdem.
Ketua Fraksi Partai Nasdem MPR RI Taufik Basari menegaskan partainya tidak pernah melakukan upaya penjegalan terhadap Basuki Cahayapurnama alias Ahok untuk menjadi pimpinan BUMN.
Taufik juga menjelaskan pihaknya sedang menelusuri pelaku penyebar berita hoax tentang penjegalan Partai Nasdem terhadap Ahok di media sosial.
Taufik menyatakan partainya mempercayakan kepada Presiden dalam penunjukan pimpinan-pimpinan di BUMN.
Jadi begini, akhir-akhir ini beredar tulisan-tulisan yang sengaja mendiskreditkan Partai Nasdem.
Kita sudah membaca polanya.
Buat entah itu anonim atau menggunakan nama lain ya, yang isinya tidak benar ya.
Kemudian disebarkan sedemikian rupa seluas-luasnya sehingga seolah-olah publik menyangkanya benar.
Jadi kita sudah membaca nih polanya.
Tidak hanya yang terakhir ini saja soal Ahok menjadi calon pimpinan BUMN ya.
Tapi juga beberapa peristiwa-peristiwa terakhir polanya itu sama.
Jadi memang sengaja mendiskreditkan Partai Nasdem.
Dan kita sedang menelusuri ini asal muasalnya di mana, siapa yang menggerakkan dan sebagainya.